Kita ke sorotan lain, Khofifah Indar Parawansa merespon sindiran Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Yang merahasiakan calon gubernur Jatim yang diusung PKB agar Khofifah tidak mengetahuinya.
Khofifah merespons sindiran Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Terkait calon gubernur Jawa Timur yang diusung PKB dalam Pilkada 2020.
Khofifah menyatakan bahwa bebas-bebas saja Cak Imin mengusung calon gubernur Jawa Timur.
Itu merupakan hak masing-masing partai politik.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Mengatakan pembicaraan soal Pilkada Jatim menjadi topik yang cukup lama diperbincangkan.
Dalam pertemuannya dengan PLT Ketum P3 Mardiono.
Ia menyampaikan kedua parpol hampir sepakat mengusung figur yang sama.
Namun Muhaimin enggan membeberkan siapa figur yang dipersiapkan untuk menandingi Khofifah di Pilkada Jatim.
Jatim tadi memang menyita waktu agak banyak dalam.
Agak banyak dan hampir sepakat pokoknya kita harus mengusung seseorang.
Nah, siapa dia ini masih rahasia.
Masih rahasia, nanti kalau bocor ketahuan Khofifah bahaya itu.